Kubu calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo Mahfud MD menyebut ada 5 kategori pelanggaran pemilu yang harus disimak oleh Majelis Hakim Konstitusi.
Lima kategori pelanggaran ini masuk dalam dokumen kesimpulan terkait sengketa Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Mahfud, Todung Mulya Lubis menyebut pelanggaran itu mulai dari pelanggaran etika, nepotisme yang ditunjukkan Presiden, penyalahgunaan wewenang, hingga penyalahgunaan aplikasi IT di
Karena itu kami konsekuen dengan apa yang kami argumentasikan dalam permohonan kami.
Penuhnya pelanggaran itu membuat output dari pemilu, termasuk pencoblosan pada tanggal 14 Februari, itu tidak bisa dianggap sah.
Tentu membaca apa yang kami tulis ya.
Dan pemilu bisa diulang dan ada jurisprudensi.
Sementara itu, tim hukum Prabowo Gibran menyebut gugatan dan permohonan yang diajukan oleh tim hukum Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud soal dugaan kecurangan pemilu bukan wewenang MK.
Tidak hanya itu, tim hukum Prabowo menilai selama persidangan tudingan soal kecurangan pemilu tidak terbukti.

Lihat tadi itu bahwa saya katakan tadi itu sebenarnya kalau kecurangan ini ranahnya ini ranah Bawaslu.
Bawaslu yang harus memeriksa perkara kalau ada kecurangan.